Berikutnya, Presiden Joko Widodo bertemu bos Apple, Tim Cook, di Istana Kepresidenan Jakarta pada Rabu pagi.
CEO Apple itu menyebut Indonesia sebagai negara yang sangat penting bagi pasar penjualan produk Apple.
Usai bertemu Presiden, Tim Cook bilang Apple dan pemerintah Indonesia membahas sejumlah peluang kerjasama.
Termasuk menjajaki kemungkinan pembangunan pabrik Apple di Indonesia sesuai keinginan Presiden.
Tak hanya itu, Tim Cook juga mengumumkan peresmian pembangunan Apple Academy keempat di Indonesia, khususnya di Bali.
Sebelumnya Apple batal membangun pabrik di Indonesia karena praktik tambang timah ilegal.
mereka hanya domestik tapi juga di luar
This one will be in Bali. We couldn't.
dan ini adalah sesuatu yang akan kita lihat
Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita bilang pemerintah dan Apple sepakat membangun fasilitas manufaktur.
Pembangunan fasilitas manufaktur itu diproyeksikan mampu membawa Indonesia menjadi bagian rantai pasok global.
Berupa pembangunan pabrik Apple atau Apple menggunakan.
Pembangunan Apple Academy keempat di Bali juga menjadi bagian pendekatan yang dilakukan Apple.
Untuk memenuhi syarat tingkat komponen dalam negeri atau TKDN sebesar 30.
Jadi tadi kami sudah sepakat bahwa proses tersebut akan kita mulai.
Proses untuk membangun manufaktur mereka di Indonesia.
Atau mereka menggunakan komponen.
Komponen yang memang sudah bisa diproduksi di Indonesia.
Jadi for anybody to start itu membutuhkan waktu. Tapi.
Tadi Apple juga Tim Cook juga menyatakan mereka sangat willing, sangat eager untuk bisa memulai.